Ribuan jemaat umat Katolik Gereja Paroki Ibu Taresa Cikarang merayakan malam Misa Natal di sebuah gedung sekolah swasta di kawasan Lippo Cikarang, Desa Cibatu, Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Sabtu malam.
Meski menjalankan misa Natal di gedung sekolah, prosesi misa Natal berlangsung hikmat.
Misa Natal dihadiri 8.000 umat Katolik yang terbagi menjadi dua sesi.
Malam Misa Natal mendapatkan penjagaan ketat dari petugas gabungan TNI Polri, Satpol PP, dan Ormas.
Beberapa petugas kepolisian bersenjata lengkap juga terlihat bersiaga di lokasi.
sebuah perayaan misa natal belakang
Natal berlangsung meriah dan tanpa kendala walaupun digelar di sebuah gang sempit di tengah permukiman penduduk yang berada di kawasan Padalarang, Bandung Barat, Jawa Barat.
Pelaksanaan misa Natal ini mendapat kawalan ketat dari petugas gabungan seperti Satpol PP, TNI, dan Polri, juga warga yang berada di sekitar gereja.
Rencananya pengamanan di gereja GKPI Padalarang akan dilakukan hingga perayaan Natal kelar dilaksanakan.
Hal tersebut juga dilakukan di sejumlah gereja lainnya yang ada di kawasan Padalarang, Bandung Barat.
Ribuan jemaat dari sejumlah kabupaten kota di Banten Barat yang tidak memiliki gereja di antaranya Kota Cilegon, Cikande, Serang, dan Rangkas Bitung.
Mendatangi kota Serang untuk melakukan misa Natal.
Di Gereja Huriah Kristen Batak Protestan Kota Serang, misa malam Natal digelar dalam dua sesi.
Sesi pertama diisi sekitar 4.000 jemaat dan sesi kedua diisi sekitar 3.000 jemaat.
Kehadiran jemaat ternyata melebihi kapasitas tempat duduk yang disiapkan.
Akibatnya sejumlah jemaat harus menjalani misa Natal dengan berdiri dan duduk di lantai gereja.
Tim Liputan CNN Indonesia.